Ke informasi lainnya, anggota Polresta Jambi ditangkap Bidpropam Polda Jambi karena diduga terpapar ideologi radikal.
Anggota polisi tersebut saat ini menjalani asesmen untuk mencari tahu keterlibatannya dalam jaringan teror atau hanya sebatas simpatisan.
Kapolresta Jambi Kombes Pol Fauzi Dalimunthe membenarkan adanya penangkapan anggotanya tersebut, yakni Bripka NL.
Dugaan ini berasal dari hasil penyelidikan polisi yang menemukan nomor telepon Bripka NL.
Yang sering menerima kajian dari seseorang terduga teroris lewat aplikasi WhatsApp. Ini bawahnya.
Bripka NL sudah ditangkap tanpa perlawanan.
Dia diketahui mulai mengenal pemahaman radikal sejak mengikuti kajian di Yayasan Ubay di Jambi pada tahun 2012 hingga tahun 2014.
Kabar oknum anggota kepolisian Polresta Jambi yang terpapar paham radikal disampaikan Kapolri Jenderal Tito Karnavian di Jakarta Rabu lalu.
Itu masih didalami di Polda Jambi ya. Masih didalami Polda Jambi adalah benar memang anggota Polresta yang berdinas di Polsek.
Masih didalami lah sama Polda, saya juga belum dapat hasilnya.
Ya, 2 hari kemarin diamankan di sana.
Saya berharap dia kembali berdinas lah, dia tobat mungkin ya.
Ya, karena saya belum dapat laporan.
Seharian bagus, bekerja bagus.
Tidak pernah ada catatan.